Perusahaan ini sudah berpindah tangan ke tangan orang lain. Perusahaan ini sudah banyak hutangnya. Bohong! Itu semua bohong! Kembali kerja! Perusahaan ini baik-baik saja! Hei! Pengadilan sudah menetapkan.
Bahwa gedung ini sudah menjadi milik kami.
Kami juga sudah mempunyai.
Semua surat-surat hukumnya.
Jadi Anda dan 100 karyawan Anda.
Silahkan kosongkan gedung ini.
Anda tidak perlu banding, Pak Tubagus.
Saya bisa melepas gedung ini.
Semua hutang-hutang Anda.
Hari ini juga.
Tapi tolong, beri saya waktu.
Ini sudah terlalu lama, Pak Tubagus.
Saya mempunyai bukti perjanjian.
Jatuh tempo pembayaran hutang Anda.
Dan sekarang malah sudah lebih.
2 minggu Anda belum bisa membayar.
Beri saya waktu, Pak.
Waktu adalah uang.
Mengulur-ngulur waktu saya.
Hanya untuk mengurusi hutang Anda.
Saya tidak mau kehilangan perusahaan saya, Pak.
Jadi saya mohon.
Beri saya waktu.
Bahkan saya tidak punya waktu lagi.
Untuk mengurusi masalah Anda.
Jadi jangan harap saya bisa berbelas kasih pada Anda.
Kekurangan.
Berangkat dulu ya. Pa, kamu nggak nyium anak kamu dulu?
Pah, kamu kenapa sih kelihatannya belakangan ini kayaknya berubah deh?
Berubah? Berubah gimana?
Ya, mukanya tuh kelihatan sedih, kayak banyak pikiran. Kamu kenapa sih?
Harus buru-buru ya, takut terlambat.
Sejak kapan kamu takut terlambat?
Lagian juga itu kantor punya kamu sendiri.
Siapa juga yang mau marahin kamu sih, Pa?
Bukan mentang-mentang pemimpin, Papa harus datang seenaknya, ya kan?
Mobil kapan selesai dari bengkelnya?
Katanya sih sebentar lagi.
Masa setiap hari sebentar lagi, sebentar lagi.
Sebenarnya itu bengkel bisa benerin apa enggak sih?
Kan kasian Sinus setiap hari harus berangkat naik bis.
Nanti kita beli yang baru ya.
Ya sayang, nggak boleh.
Udah, Mama. Dah. Dah.

Ya sudah, masuk sana.
Ingat, sekolah yang pintar ya. Iya.
Tunggu, Pa.
Uang jajan, Pak.
Hari ini kamu nggak perlu jajan ya.
Papa lagi nggak ada uang.
Ya. Yaudah, Pa.
Pesan kopinya ya.
Oh ya, sebentar ya, Pak ya.
Iya.
Nitip tas ya, Bu ya.
Nanti sore saya ambil.
Oh gitu, iya, Pak.
Makasih, Bu, ya.
Gue kira bos, taunya cuma supir taksi.